Operasi Tinombala pengejaran terhadap kelompok teroris Santoso di Poso, Sulawesi Tengah.
Diharapkan cepat membawa hasil.
Menurut mantan teroris Abu Tolut, Santoso dan kelompoknya sudah terhimpit dan terkucil di hutan.
Sehingga lebih mudah ditangkap.
Kepala Badan Nasional Penanggulangan Terorisme Komisaris Jenderal Polisi Tito Karnavian.
Sempat menyatakan penangkapan kelompok Santoso tinggal menunggu waktu. Jumlah mereka jauh berkurang, senjata mereka juga jauh berkurang.
Karena ruang gerak Santoso dan kelompoknya di hutan Poso, Sulawesi Tengah sudah sangat terbatas.
Senada dengan Tito, mantan teroris Abu Tolut menilai kondisi Santoso dan rekan-rekannya.
Berbeda dari kelompok teroris sebelumnya.
Santoso dan kelompoknya terkucil dan hanya bisa berpindah-pindah di dalam hutan.
Fakta yang sebelumnya menunjukkan bahwa dia masih tergantung logistik dari luar. Ya kan, menunjukkan bahwa dia tidak bisa survival di dalam hutan. Artinya hidup dalam hutan ini sangat sulit.
Karena dari mana makanan, kalau sakit dari mana obat-obatan.
Kelompok Santoso juga tidak berani melakukan kontak terbuka dengan aparat.
Hanya mengandalkan pola hit and run.
Keunggulan yang dimiliki kelompok Santoso hanyalah kemampuan bertahan hidup di hutan.
Begitu nanti ada kekuatan yang besar di aparat, dia sembunyi lari.
Ini kan jadi nggak dia menggunakan.
Hit and run.
Yang kalau frontal itu kan gampang.
Abu Tolut bebas dari penjara pada Oktober 2015 setelah menjalani 2/3 dari 8 tahun hukumannya.
Ia dinyatakan bersalah melakukan tindak pidana terorisme terkait pelatihan militer di Pegunungan Jalin Jato, Aceh Besar.
Damar Sinoko, Semarang.